Akan lihat debat Capres Cawapres perdana ini akan berlangsung kurang lebih 2 jam lagi.
Tepat pada pukul 20 waktu Indonesia Barat bertempat di Gedung Bidakara, Jalan Gatot Subroto,
Para capres, cawapres akan tiba di lokasi 30 menit sebelumnya.
Nah, untuk Anda pengguna jalanan ibu kota, ini Anda harus siap siap siap siap menghadapi kemacetan.
Kami punya ada antisipasi jalur yang bisa Anda lalui dan ini jalur ini juga akan dilalui para capres-cawapres.
Jadi mungkin bisa menghindari jalur-jalur ini ya.
Jadi kalau ada forwarder, suara ngiung-ngiung gitu ya, itu ya itulah capres dan cawapres Anda yang akan lewat jalur itu ya.
Kita akan lihat rombongan pasangan calon presiden wakil presiden nomor urut 02.
Joko Widodo Maruf Amin akan berangkat dari Istana Negara Jakarta melalui Jalan Merdeka Barat.
Kemudian MH Thamrin, lalu dilanjutkan Jalan Sudirman, Gatot Subroto hingga sampai di Gedung Bidakara.
Ya, sementara itu untuk rute Capres dan Cawapres 02.
Prabowo dan Sandiaga akan dimulai dari rumah Prabowo Subianto di Jalan Kertanegara, Jakarta Selatan.
Dekat studio CNN ini ya, Fani, melalui Jalan Patimura, kemudian ke Bundaran Senayan.
Melalui Jalan Jenderal Sudirman dan kemudian akan sampai di Simpang Semanggi.
Kemudian masuk ke Jalan Gatot Subroto hingga nanti tiba di Gedung Bidakara.
Jadi dipastikan itu jalur yang dilewati. Jadi kalau bisa sebisa mungkin Anda tidak penting.
Atau mungkin Anda tidak perlu keluar di jam segitu dan di rute itu lebih baik dihindari ya.
Karena akan tiba dijadwalkan 30 menit ya sebelum acara, jadi sekitar pukul 19.
Nah, selain jalur yang akan dilalui para pasangan capres, cawapres, pengguna jalan ibu kota juga harus mengantisipasi jalur.
Yang akan dilalui oleh pendukung kedua paslon.
Jadi massa juga diarahkan gitu ya, Fani?
Bisa masuk ke Bidakara ya.
Kita lihat akan ada dua titik pemberangkatan massa, yaitu di Jalan Diponegoro dan juga Jalan.
Cut Mutia, Menteng, Jakarta Pusat.
Oke, masa pendukung Jokowi Ma'ruf sendiri berkumpul di sekitar Tugu Proklamasi.
Seperti tadi digambarkan oleh Angga ya, ada di rumah aspirasi di proklamasi di sana.
Hingga kantor DPP PDI Perjuangan di Jalan Diponegoro yang juga tidak jauh dari Tugu Proklamasi.
Selanjutnya masa kemudian akan melalui Jalan Imam Bonjol, kemudian Rasuna Said Kuningan.
Kemudian melalui Jalan Gatot Subroto hingga nanti tiba di Bidakara.
Masa pendukung Prabowo Sandi akan berkumpul di rumah pemenangan Jalan Cut Mutia Menteng,
Kemudian akan bergerak ke Jalan Samratulangi, Jalan Cokro Aminoto, Jalan Sutan Syahrir, Agus Salim, Pamekasan,
Lalu tembus ke Jalan Sudirman, kemudian ke Jalan Gatot Subroto hingga nantinya akan tiba atau sampai di Gedung Bidakara.
Untuk menyaksikan video lengkapnya, klik link di bawah ini.